Masih di News Report, 38 pasien positif COVID yang dirawat selama lebih dari 3 pekan di Wisma Atlet diperbolehkan pulang hari ini.
Para pasien sembuh diberikan surat keterangan sehat dari pihak Wisma Atlet.
Diharapkan dengan surat keterangan tersebut, para penyintas COVID-19 yang pulang ke rumah tidak dikucilkan dan tetap mendapat dukungan dari lingkungannya.
Ada 38 pasien yang pulang hari ini dan rata-rata mereka sudah dirawat lebih dari 20 hari.
Mereka yang dipulangkan hari ini sejumlah 38 adalah kondisi bagus dan sehat. Dan sudah dilakukan swab dengan hasil negatif.
Artinya negatif, ya sudah terbebas dari COVID-19.
Untuk itu kami tekankan sekali lagi untuk mungkin warga yang belum memahami benar tentang COVID-19, ini tidak usah terlalu takutan yang berlebihan.
Syukur alhamdulillah kami dari pasien lantai 31 semalam mendapat info dari para perawat bahwa kami tes.
Tanggal 10 swab kemarin sudah dinyatakan negatif COVID-19. Syukur alhamdulillah.
Dan tak lupa kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada para medis, para dokter, para perawat yang 24 jam merawat kami.
Membuat kami menjadi sembuh, membuat kami menjadi semangat.
Lantai 32 menjadi saksinya kita di-push untuk semangat, untuk sembuh.
Itu saja.